Artis peran Sofia Lajuba menyambangi Balai Kota DKI Jakarta Jumat 15 Oktober kemarin.
Sophia datang pada jam makan siang sebagai juru bicara tim sukses pasangan Basuki Cahayapurnama, Djarot Saiful Hidayat.
Usai pertemuan dengan Gubernur DKI Jakarta Basuki Cahayapurnama atau Ahok,
Sophia mengatakan dirinya hanya berbincang secara informal saja.
Baik program kerja tim sukses maupun strategi kampanye untuk pilkada belum dibahas.
Di mana Sopiah mengaku senang bisa menjadi juru bicara pasangan Ahok Jarot.
Ia memang sudah mengagumi sosok Ahok sudah sejak lama.
Oleh karena itu ketika Partai Nasdem menunjukkannya menjadi juru bicara tim sukses petahana.
Sophia langsung menerima tanpa keraguan.
Sebagai jubir saya harus lebih kenal lagi dengan Ahok.
Apa program kerjanya, dan juga secara pribadi seperti apa orangnya.
Jadi ya tadi hanya informal.
Aja, nggak ada yang detail-detail gitu, belum ada.